sampai jumpa di video selanjutnya
Aku di sini. Dan tadi kakak sengaja nguping pembicaraan aku di telepon. Kakak tahu gak sih, apa yang udah kakak lakuin itu gak sopan.
Kak Evita seorang penyiar terkenal.
Yang selalu terlihat santun di depan orang banyak.
Gak lebih dari seorang tukang nguping.
Kakak tuh harusnya malu sama diri kakak sendiri.
Kamu boleh ngomong apa aja soal
Tapi yang pasti.
Aku gak akan ngebiarin kamu berbuat seenaknya di rumah ini.
Kalau sampai menyakiti hati mama dan papa.
Tolong kamu jangan alihkan pembicaraan ya.
Sekarang kamu bilang sama aku.
Sebenarnya apa tujuan kamu datang ke rumah ini?
Apa cuma untuk mendapatkan uang?
Kalau emang iya kenapa, Kak?
Aku juga berhak kan atas uang itu?
Anak kandung mama dan papa juga, Kak.
Jangan-jangan kakak iri sama aku.
Karena kakak takut.
Kalau posisi Kakak ntar akan terancam.
Kakak takut posisi kakak akan kegeser dengan adanya aku di sini.
Makanya dari awal.
Kakak selalu berusaha untuk menyingkirkan aku dari rumah ini, Kak.
Sedikit pun aku nggak merasa iri ataupun terancam.
Atas keberadaan kamu di sini.
Karena bagi aku,
Dengan menjadi anak angkat dari mama dan papa.
Itu udah merupakan keberuntungan yang besar buat aku.
Aku gak akan ngebiarin siapa pun nyakitin hati mereka.
Termasuk kamu.
Sekarang kamu ikut.
Harus jelasin di depan mama dan papa.
Soal pembicaraan kamu tadi di telepon.
Kak, lepasin aku, Kak.
Apa-apaan sih ini?
Kasar gitu sih?
Bikin ulah apa lagi kamu?
Mama, tangan aku sakit.
Mama takut ada salah urat gimana ini. Iya, nanti Mama periksa ya.
Kamu ini kenapa sih?
Ulah kamu tuh kasar sekali.
Astagfirullahaladzim.
Ma.
Kalau Evita salah.
Tapi Evita cuma nggak mau.
Kalau Mira membalas kebaikan Mama sama Papa.
Dengan suatu hal yang bikin mama sakit hati.
Mira, sekarang kamu jelasin di depan Mama.
Kamu jelasin soal percakapan kamu di telepon tadi.
Kamu menyebut-nyebut soal pembagian uang.
Yang akan kamu dapatkan dari sini?
Uang.
Kamu nggak mau kan?
Semuanya tetap salah paham.
Mira udah jadi anak yang durhaka, Ma.
Padahal kan selama ini.
Selama ini mama sama papa udah baik banget sama Mira.
Mama sama Papa juga udah menerima Mira lagi di rumah.
Tapi sebenarnya Mira gak mau, Ma.
Ngelakuin hal ini, Mira nggak mau.
Vera dipaksa, Ma.
Ada apa sih?
Mira, ada apa ini?
Sebenarnya orang tua angkat Mira nggak.
Kurang setuju kalau Mira tinggal di sini, Ma.
Orang tua angkat Mira tuh keberatan Mira tinggal di sini lagi sama mama dan papa.
Mereka berpikir kalau Mira tinggal di sini, Mira akan melupakan jasa mereka.
Mira nggak mau membiayai hidup mereka lagi.
Tapi kan sebenarnya Mira pengen banget tinggal sama mama dan papa lagi di rumah ini.
Mira pengen tinggal sama mama lagi.
Mereka memang setuju.
Mira tinggal di sini, Ma.
Tapi mereka kasih Mira syarat.
Kalau Mira mau tetap tinggal di sini.
Mira harus membiayai hidup mereka dua kali lipat dari uang yang biasa Mira kasih.
Ma, Mira udah berusaha untuk menolak.
Beneran Mira udah berusaha untuk nolak itu.
Tapi mereka terus.
Terus mengungkit-ungkit utang budi Mira selama ini, Ma.
Mereka terus diungkit-ungkit semua utang budi Mira.
Masa kejadiannya seperti itu?
Kayaknya tadi waktu aku dengar di telepon.
Mira nggak ada kelihatan sedih ataupun terpaksa.
Kamu tetap mau nuduh dia?
Mau bilang Mira itu ngarang ceritanya?
Nuduh Mira bohong?
Mama tuh bisa benar-benar membaca pikiran kamu.
Kamu tuh bener-bener sirik sama Mira.
Kamu ungkit semua yang negatif.
Kamu cari salah-salah dia.
Tahu persis banget cara berpikir kamu.
Mama kenapa sih selalu berpikir seperti itu tentang Evita, Ma?
Karena sikap kamu sendiri yang bikin mama punya pikiran seperti

mama juga pikir sama mira

Ya. Jangan.

Dan menurut Mama, memang gak ada salahnya kok kita kasih uang sama orang tua angkat kamu.
Ya kan mereka juga udah.

Ya udah, kamu gak usah pikirin ya.
Nanti biar mama yang kasih mereka uang.
Biar ntar uang yang Mama kasih Mira anggap hutangnya.
Masa utang sama mama sendiri?
Yang penting bagi Mama, kita selalu bisa bersama.
Udah, kamu gak usah pusing.
Mama heran lihat kamu.
Kamu dulu sudah menghilangkan Mira.
Kamu nggak ada rasa bersalah sedikit pun.
Seharusnya tuh kamu bersikap baik sama dia.
Bukannya malah memojokkan dia, menyalahkan dia, mencari salahnya dia.
Mama periksa tangannya, mungkin ada yang terkilir.
Ya.
Udah, jangan nangis.
Evita cuma gak mau mama sedih, Ma.
Evita cuma gak mau mama terluka lagi.
Biarpun dia cuma anak pungut.
Tapi sifatnya bossy banget sih.
Lagian kan sekarang gue udah di sini.
Dan gue udah ngaku-ngaku sebagai Mira.
Harusnya foto gue dong yang dipajang.
Mendingan gue buang aja nih foto.
Toh Bu Hera juga gak akan marah kan?
Dan kelihatannya juga Bu Hera benci banget sama Evita.
Non, fotonya mau diapain?
Bu, ibu ini cuma pembantu di rumah ini.
Dan saya anak kandung dari yang punya rumah ini.
Jadi saya juga punya hak dong untuk mengatur rumah ini.
Nggak pantas dipajang di sini.
Jadi mau saya buang.
Ya, tapi kan itu foto.
karena aku ada kepastian
Diri, Non.